Instruksi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Agar jajarannya mengawasi setiap hotel dan tempat hiburan malam.
Langsung ditindaklanjuti aparat Kecamatan Sawah Besar.
Ya, tindakan tersebut dilakukan dengan melakukan inspeksi dan sosialisasi.
Ke sejumlah lokasi tempat hiburan malam di wilayahnya.
Camat Sawah Besar Martua Sitorus melakukan inspeksi dan sosialisasi.
Peraturan Daerah tentang Ketertiban Umum dan Hiburan Malam.
Ke sejumlah hotel dan tempat hiburan malam pada Kamis sore.
Camat Martua tidak sendiri.
Ia ditemani aparat gabungan dari Satpol PP, Kepolisian, dan TNI.
Tim ini mendatangi hotel klasik di Jalan Samanhudi.
Di lokasi ini, tim menemukan ruang karaoke yang tertutup.
Serta sejumlah ruangan spa yang tengah dikunjungi pelanggan.
Kalau untuk saya lihat, ya, selihat saya memang ini masih dalam tahap aturan yang memang mereka turuti. Jadi untuk saat ini kita masih bisa melihat apa yang mereka lakukan masih dalam koridor ya, yang ada sesuai dengan perda yang berlaku di.
Menurut Camat Sawah Besar, pihaknya sampai saat ini belum menemukan hotel dan tempat hiburan malam.
Yang melanggar peraturan.
Menurut pengelola Klasik Karaoke, pihaknya mendukung upaya pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mencegah adanya peredaran narkotika serta prostitusi terselubung di tempat hiburan malam.
Classic Hotel juga akan memasang kamera pengawas untuk memantau aktivitas pengunjung.
Kita mendukung setiap keputusan daripada Perda atau Pergub.
Kita mendukung, terutama yang masalah narkoba.
Saya tekankan lagi, kita 1000%.
Kita akan komit untuk memberantas narkoba.
Mengenai izin-izin tadi sudah dijelaskan bahwa semua izin kita sudah tidak ada masalah.
Sidak dan sosialisasi dilakukan sebagai tindak lanjut dari instruksi Gubernur Jakarta.
Gubernur Anies menginginkan hotel dan tempat hiburan malam tidak menyediakan layanan.
Yang melanggar susila dan hukum seperti peredaran narkotika.
Galih Putra, Jakarta.
Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Pemprov DKI Jakarta akan membentuk tim terpadu.
Untuk mengawasi dan menyelidiki tempat hiburan sejenis Hotel Alexis.
Tim ini dibentuk untuk mengawasi kesesuaian izin tanda daftar usaha pariwisata.
Atau TDUP dengan praktiknya.
Melalui siaran persnya, Kepala Disparbud DKI Tinia Budiati menyatakan
Bahwa tim terpadu ini merupakan gabungan berbagai pemangku kebijakan.
Dan akan memberdayakan masyarakat untuk berperan aktif memberikan informasi.
Tentang penyalahgunaan tempat usaha pariwisata.
Selain itu, pihaknya bekerjasama dengan aparat penegak hukum sesuai peraturan.
Menurutnya, tim ini akan melakukan penyelidikan dan investigasi.
Terhadap usaha hiburan malam yang terindikasi melakukan praktik asusila.
Jam operasional dan penyimpangan tanda daftar usaha pariwisata atau TDUP.